Berkuda merupakan salah satu olahraga yang selalu menyumbangkan emas di ajang internasional.
Ferry Wahyu Hadianto merupakan atlet yang mendapatkan medali emas di 3 SEA Games terakhir.
Dan berikut adalah profil dari Ferry Wahyu Hadianto. Jadi awal pertama saya bisa menunggang kuda karena satu, saya lahir di lingkungan yang memang kuda gitu. Di
Setiap hari naik kuda, naik kuda, naik kuda. Jadi saya ada kepinginan untuk mencoba.
Terus papa juga memperbolehkan untuk mengajak naik kuda.
Dari umur 6 tahun saya udah naik kuda dan papa juga mengizinkan.
Oke lah. Prestasi terbesar saya medali emas SEA Games 2011, medali emas SEA Games 2013, sama medali emas SEA Games 2015.
Dan 4 besar di Asian Games itu yang paling benar-benar yang nggak.
Bisa lupain, bener-bener luar biasa deh.
Lebih ngerasain ya, karena kita kalau hanya ngelihat kadang susah.
Tapi kalau dirasain karena kita bisa ngerasain banget.
Kuda ini lagi mood apa enggak, dan karakternya baik apa enggak, itu bisa dirasain waktu saat kita menunggang.
Karena di atas tuh berasa banget kuda ini tuh baik apa enggak.
Karena setiap kuda bikin gerakan sesuatu, kita udah tahu bahwa kuda ini sedikit nakal, nakal atau memang baik.
jadi kita harus berhati hati
jadi kita harus berhati hati
jadi kita harus berhati hati
Ada satu kuda saya, kuda utama saya buat namanya Equinana Zandor.
Dari pertama saya awal naik, saya udah langsung klop sama dia.
Nggak butuh waktu untuk seminggu, hanya butuh waktu 3 hari saya bisa dapat juara World Cup.
Nggak tahu kenapa, saya ngerasa hati saya sama hati dia sama.
Yang saya mau apa, dia ngelakuin.
Dan saya minta bantu apa, dia selalu bantuin gitu.
Dan di situ saya merasa ini memang jodoh saya, kuda saya.
Saya jujur sekarang mungkin ya kurang dalam artian dalam segi pertandingan, federasi kurang membuatnya.
Nggak tahu saya kenapa.
Yang kedua, jam terbang ke luar negeri itu jadi jarang.
Untuk tanding di luar negeri jarang, kalau nggak kita yang sendiri yang bikin itu jarang.
Ya, maunya saya sih PP Pordasi atau federasi yang di bawah naungan KONI itu ya membangun atlet.
Jadi dalam artian.
Lebih perbanyak pertandingan, lebih banyak tanding keluar juga, atau latihan sama pelatih luar untuk lebih pengalaman lagi untuk rider-rider di Indonesia.
Indonesia harapannya ya kita bisa tembus di Olimpik 2020 Tokyo.
Dan kita berhasil untuk jadi tuan rumah di 2018, harapannya itu dulu sih.
Yang jelas, yang paling utama tuh di SEA Games 2017 Malaysia.
Itu target pertama kita, target keduanya Asian Games.
Jadi di kita sendiri tuan rumah dan berikutnya Olimpik 2020 Tokyo.
Itu sangat harapan kita dan semoga federasi kita dan pemerintah bisa membantu atlet-atlet untuk lebih maju lagi untuk latihan dengan pelatih luar atau latihan ke luar negeri.